Berikutnya, Rocky Gerung berdansa ketika sedang menelpon saat mendatangi Bareskrim Polri.
Kedatangan Rocky Gerung ini untuk memenuhi undangan klarifikasi terkait kasus dugaan penyebaran hoax pada Rabu hari pagi.
Rocky Gerung mengaku kedatangannya ke Bareskrim Polri tidak memiliki banyak persiapan untuk memenuhi undangan pemeriksaan oleh Bareskrim Polri.
Rocky juga mengaku heran masalah pernyataannya itu bisa berlanjut hingga kini.
Pasalnya, Presiden Jokowi sendiri sudah menyebut hal itu merupakan masalah kecil.
Rocky mengaku akan tetap mengikuti seluruh proses hukum yang berjalan di Bareskrim Polri.
Dalam perkara ini, Bareskrim Polri menerima 24 laporan polisi.
Sebanyak 27 saksi dan 13 ahli pun telah dimintai keterangan.